Mobil pribadi dan travel dari arah Jabodetabek ini terpaksa putar balik.
Setelah diminta oleh petugas yang berjaga di titik penyekatan.
Di gerbang tol Pejagan Brebes, Jawa Tengah, Kamis pagi.
Kendaraan dari warga yang nekat mudik ini juga mendapat imbauan dari petugas.
Agar tetap menjaga physical distancing di dalam kendaraan.
Sedangkan angkutan logistik, BBM, dan alat medis.
Bisa meneruskan perjalanan di ruas tol Pejagan Pemalang.
Menurut polisi, sejak penyekatan operasi ketupat Candi 24 April lalu,
100 ribu pemudik dipaksa putar balik ke daerah asal.
Baik melalui ruas tol maupun jalur Pantura. Sebelum ada larangan ya, untuk mudik, sudah 700 ribu warga sudah masuk wilayah Jawa Tengah. Dan seluruhnya dilakukan pemantauan.
Di semua titik-titik pintu masuk Jawa Tengah. Kemudian setelah sekarang kita memasuki operasi ketupat, mulai tanggal 24 April yang lalu, kurang lebih ada 100.000 pemudik yang sudah masuk ke Jawa Tengah. Dan sudah kita lakukan pemantauan-pemantauan dan kita lakukan balik kembali ke Jakarta. Di Jawa Tengah, total ada 13 titik penyekatan.
Guna mengantisipasi kendaraan pemudik yang nekat pulang kampung.
Tiga di antaranya di wilayah Pantura Barat.
Dan sisanya di jalur selatan dan perbatasan Jawa Timur, Jawa Tengah.
Sementara itu, sebuah mobil sedan terparkir di res area Jalan Tol Ngawi Solo.
Belum diketahui siapa pemilik mobil.
Namun petugas Satlantas Polres Ngawi curiga.
Mobil ini milik seorang pemudik yang sengaja ditinggalkan di rest area.
Polisi menduga pemilik mobil takut dihentikan petugas.
Yang melakukan penyekatan di eksit Tol Ngawi.
Dan kemudian dijemput keluarganya melalui jalan tikus di belakang.
Rest area.
Kendaraan ini sudah kami amankan di exit tol, khususnya di posko kami.
Kami akan coba berkoordinasi dengan Samsat setempat, khususnya di Semarang.
Akan menanyakan terkait masalah identitas kendaraan tersebut.
Polisi akan menyelidiki apakah tindakan ini menjadi modus baru pemudik.
Untuk mengelabui petugas agar tetap bisa tiba di kampung halaman.
Tim Liputan CNN Indonesia.